Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini akan merevitalisasi seluruh pasar tradisional di Surabaya.
Menjadi pasar wisata seperti di Bali.
Pembenahan mulai dari lokasi hingga kebersihan lingkungan ini.
Untuk mendongkrak ekonomi pedagang pasar agar bisa bersaing dengan pasar modern.
Kumuh, kotor, dan tidak nyaman.
Seperti inilah kondisi sejumlah pasar tradisional di kota Surabaya.
Seperti yang terlihat di Pasar Keputran Surabaya ini.
Banyak pedagang yang masih bandel berjualan di trotoar, bahkan juga di tangga pintu masuk pasar.
Bandingkan dengan pasar tradisional Sindu di kawasan Sanur dan Pasar Bali ini.
Pemandangannya tentu sangat berbeda dengan mayoritas pasar tradisional di Surabaya.
Sejak direvitalisasi oleh Pemkot Denpasar pada tahun 2009 yang lalu,
Pasar Sindu Sanur menjadi destinasi wisata baru di Pulau Dewata ini.
Bahkan pasar ini menjadi pasar tradisional terbaik se-Asia Tenggara.
Dalam aspek tata kelola dan pengelolaan kebersihannya.
Dampaknya adalah perekonomian masyarakat dan juga pedagang yang ada di sini terus meningkat.
Selain kebersihannya, perilaku rumah pedagang serta ornamen budaya lokal yang kental di seluruh areal pasar.
Menjadi daya tarik tersendiri bagi wisatawan.
It's very nice. I feel it's nice and clean.
Usai berkunjung ke Bali, Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini berencana untuk merubah seluruh wajah pasar tradisional di Surabaya menjadi pasar wisata.
Ya, pasar itu nyaman, tidak harus pasar itu mewah, tidak harus.
Bersih, nyaman, tidak becek, kemudian gampang dicari, tempatnya daging-daging, tempatnya sayur-sayur, tempatnya itu.
Kalau itu sudah terjadi, maka sudah seorang.
Sudah pasti akan tertarik. Sedikitnya
Pasar di Surabaya rencananya akan dibenahi, baik dari aspek fisik tata kelola ruang hingga pengelolaan sampah dan kebersihan.
Diharapkan melalui revitalisasi pasar tradisional, nantinya akan mendongkrak ekonomi pedagang kecil hingga mampu bersaing dengan pasar modern.